Tahu dan tempe menjadi hidangan olahan dari kacang kedelai yang digemari masyarakat Indonesia.
Jika disuruh memilih antara kedua ini, kira-kira mana ya yang paling disukai? Kita akan lihat bersama.
Oke, ini tempe atau tahu kalau Anda tempe atau tahu?
Kita lihat hasil.
Nah, ini berdasarkan survei dari lebih dari 680 responden di Twitter @CNNIDDaily.
Sama seperti saya suka makan tempe ya.
Ini olahannya banyak sekali, ada mendoan, kemudian tempe goreng yang biasa itu, kemudian ada tempe bacem, kemudian juga ada stik tempe.
Ini tempe naik kelas, harganya kadang-kadang seperti stik tempe harganya bahkan lebih mahal dari stik daging ya.
Terus kita lihat di sini berdasarkan data dari Litbang Cnn Indonesia, tempe memiliki kandungan protein yang tinggi.
Kayak kalsium, zat besi, vitamin B12 serta rendah lemak jenuh dan rendah kolesterol.
Ini tempe memiliki beragam.
Manfaat di antaranya mencegah kanker prostat dan kanker payudara.
Wow, banyak sekali ya.
Manfaatnya kita lihat yang kedua ini juara dua nih, tahu ya.
Tahu enak juga ya kalau kita goreng atau dikukus gitu enak ya.
Ini ada beberapa olahan tahu yang biasanya jadi makanan favorit, di antaranya tahu goreng, tahu isi, dan pepes tahu.
Ini pepes tahu enak banget kalau makan pakai nasi anget ya.
tahu enak banget ya
Tahu mengandung komponen.
Protein isoflavon dan memiliki beragam manfaat seperti mengurangi jumlah kolesterol dan mengurangi resiko diabetes.